Saya nggak butuh, Kang. Kalau jam tangan saya mau.
Diikat aja, Mot. Jadi jam tangan.
Masya Allah, Jak, Jak.
Serius atuh, Jak.
Tadi lihat tukang jam dinding keliling nggak? Tukang jam dinding keliling?
Ke mana? Makasih ya, Pak Haji. Iya, sama-sama. Duluan ya, Bang Cimot.
Telur goreng lagi, Pak Haji.
Kagak ada sopan.
Iki lho, Pak, aja lali. Nggih, Bu, matur suwun.
Ini, Pak, tahunya.
Bagas, coba lihat dapur.
Bu, bu, bu, bu.
Kerupuknya angus, Bu.
Ibu ini.
Be, mau takjil apaan buat bukaan?
Ya, jam segini baru mau bikin.
Bukan bikin, Be.
Beli.
bu burka kamu mau beli apa
Ntar gua teleponin dah Sindin.
Gue suruh kemari.
Kagak usah dah.
Ntar gue beli aja sendiri.
Ini temenin gue.
Tadi dibeliin lu kagak mau.
Cuma dikasih ibu.
Masa bikin ketoprak cuma tahu sama kacang aja. Ke sana balikin. Iya, Pak.
Mana nih, Rod? Kaki gue udah pegel nih. Hah, jalan segitu aja pegel. Udah cari yang deket.
Di mana? Warungnya si Sodik. Wah, gua Wah, mendingan gua pulang daripada beli kolak si Ngapa?
Sodik. Ah, ambekan lu kayak bocah. Gua pulang nih. Egois lu.
Tis? Enggak. Dari mana lu? Muter-muter.
Ngapain? Ini nyari tukang jam dinding. Mau dibenerin?
Pur. Ya terus ngapain lo nyari tukang jam? Rusak? Enggak, Jak. Mau dibalikin. Saya diomelin sama
Ini teh udah mau Lebaran. Kamu jangan beli barang-barang yang nggak perlu.
Belum keliling, Bro.
Ntar lagi ini udah beres, nggak berangkat.
Lu mau beli bubur kacang hijau dulu nggak buat takjil?
Jangan bubur yang ini ya.
Buburnya kurang enak. Nanti Bapak beliin yang enak ya.
Dad, jangan marah dong, bercanda.
Puasa-puasa ndak boleh marah.
Yaudah, bungkusin satu.
Udah jualan. Di sini aja ya.
Heh, kenapa lu teriak-teriak?
Hehe. Mulut-mulut gua, suka-suka gua dong.
Golok lu masih ada, Dik?
Iya, ada. Cuman kalau buat si Naim kagak gue jual.
Gue beli tempat yang lain aja.
Bagus jamnya, Tis.
Bagus atuh, Jak.
Kamu mau? Bayarin atuh.
Buat apaan, Tis?
Biarin aja atuh Pur. Siapa tahu kan emak jadi seneng.
Oh, seperti itu.
Makasih ya, Jak.
Cendol manis dingin.
Bang, udah ngider.
Udah capek kali.
Alhamdulillah, lumayan. Mau?
Duh, maaf Man, saya baru aja beli bubur kacang hijau.
Eh, Mas Kasman. Mau dong, bungkusin satu lagi ya, Mas ya.
Bapak, kok ibu nggak ditawari toh?
Lah itu loh, es cendol.
Siapa yang beli?
Loh, Bapak ndak beli toh?
Tak kirain beli, Pak.
Ayo jangan toh.
Lah wong udah dibikinin itu.
Piye toh, Pak?
Lah terus yang bayar siapa?
ya bapak yang bayar
bapak yang bayar
bapak yang bayar
bapak yang bayar
bapak yang bayar
bapak yang bayar
bapak yang bayar
bapak yang bayar
Jual berapa, Tis?
Saya aja ya, Jak.
Siapa yang mau nawar tinggi, dia yang dapat jamnya.
Kalau jam tangan saya mau.
Jadi jam tangan.
Masya Allah, Jak, Jak.
Serius atuh, Jak.

Lontong sama risol. Ya, pengennya kolak. Ya.
ferman saja ini

Gua, Rod. Lu pakai.

di nanti tua
Daripada makan makanan dia.
Ya Pak Haji, Pak Haji, jadi nggak nih beli gorengannya?
Bawa apaan, Bang?
Buat ganti yang lama.
Tapi nggak mau bilang sama mak dulu.
Ntar kalau dilihat juga diseneng.
Apaan yang emak bakal seneng kalau lihat?
Itu, Mak.
Ya buat ganti yang lama, Mak.
Lo beli berapa tuh?
Ya Allah, Ojak.
Tuh orang tadi kemari.
Jualin ke emak 40 ribu.
Lu beli 50 ribu, kebanyakan duit lo.
dia dn gerak terus lanjut
mak ini sama mak